Jadi terus saya bilang gantianlah sama saya deh yang jadi anggota.
Ketua DPR, kamu yang jadi ketua umum.
Lo enak-enak aja, masa saya yang disuruh nongkrong di sini terus keadaannya gonjang-ganjing nggak jelas.
Dan tentunya seluruh jajaran DPP, DPD, DPC partai.
Dan teristimewa anak-anakku yang kusayangi yang berada di angkar rumput.
Ada juga Mas Butet Kertarejasa, saya diundang ke pamerannya, padahal dia ngamuk-ngamuk.
Tapi saya bilang, eh, kamu tuh kan seniman ya.
Kreasinya aja dibikin ngamuk-ngamuk.
Lalu Pak Bambang Kesowo, mana ya?
Pak Bambang Kesowo dulu jadi sekretaris Seknek.
Lalu ada juga Pak Lukman Hakim.
lalu pak bambang kesowo dulu jadi sekretaris seknek